Inflasinya sampai Juni 771 ribu. Masih di dalam range juga, tidak terpengaruh pada penerimaan negara karena harga minyaknya naik, penerimaan negara juga naik. Itu tadi yang.
Ada proyek baru, ada macam-macam baru. Itu APBNP-nya katakanlah diketok bulan Agustus katakanlah, bulan.
Agustus, persiapannya kan makin mepet. Oke. Jadi menurut saya bagus dan ini pertama kali setelah 10 tahun lebih.
Bahkan di zaman Pak SBY pernah APBNP-nya dua kali. Gitu. Nah, di situlah nanti muncul memasukkan.
Disiplin anggaran lebih bagus tidak ada dan dilihat dari asumsinya.
Masih oke. Termasuk artinya juga menjaga kepercayaan.
Publik bahwa aman kok, kami bisa mengelola semuanya dengan baik. Itu juga Saya rasa tidak terlalu banyak pengaruhnya dalam konteks kebijakan publik. tidak pengaruh Tidak ada hubungan langsung kalau menurut saya. Kalau menjaga ekspektasi pasar itu bisa tercermin di sini seperti yang Tidak pengaruh juga. Jadi yang bagus buat publik adalah tadi bahwa penerimaan naik.
Artinya sekarang kita bisa menyatakan bahwa pemerintah Joko Widodo ini sekarang percaya diri, firm, sehingga bisa memberikan kepastian kepada investor terhadap.
Pemerintah sendiri ya positif. Jadi kan penerimaan migas dalam dolar, harga minyak naik, dalam rupiah naik. Ikut juga naik Tapi ingat, nilai tukar yang memburuk itu secara nasional merugikan. Karena kan pemerintah bukan hanya sisi penerimaannya saja.

Itu juga kekhawatiran dari teman-teman pengusaha tentunya akhir-akhir ini, dan itu juga yang dilihat.
Oleh beberapa pengeritik soal keputusan tidak menaikkan, tidak mengubah APBN ini, artinya tidak menggeser asumsi.
Apakah ini kemudian akan berdampak kepada masyarakat luas? Tidak juga. Tidak juga. Karena APBN ini itu kan cuma komponennya kecil sekali di mana namanya di PDB. Jadi yang paling besar konsumsi masyarakat. Jadi sepanjang
Katakanlah sepanjang pemerintah mampu untuk menjaga agar stabilitas makro itu hadir gitu ya, itu aja. Nah, yang ancaman sebetulnya lebih berat 2019. Jadi misalnya harga minyak ya, harga.
Minyak naik terus, nilai tukar bagaimana, akan melemah terus atau tidak, itu yang lebih.
Tidak banyak pengaruhnya APBN ini. Jarang masyarakat.
Sosial naik gitu-gitu kan. Jadi ini memang 2019, 2018 sudah mengarah kepada APBN pemilu ini. Oke, APBN pemilu. Menarik karena juga memang tentu saja ada yang ini bagaimanapun ini tahun.
Mas Faisal, tentu saja ada yang menghubungkan keputusan pemerintah untuk tidak menaikkan.
Untuk tidak mengubah APBN ini sebagai keputusan yang terlalu berani dan cenderung bersikap.
Politik. Tapi nanti kita bahas setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Yang mengapresiasi, tapi juga tidak sedikit yang mengkritik. Tadi dari ekonom senior.
Yang ada di sini, Bang Faisal Basri sudah.

Oke, karena penyebabnya tadi sudah disampaikan. Tapi sekarang saya ke Mas Derajat Wibowo dulu, sudah bergabung.
Bersama kami Mas Derajat Wibowo, anggota Dewan Kehormatan PAN dan juga ekonom.
tapi dampaknya nanti akan ada inflasi
Lebih. Ya kan? Jadi beban impor BBM kita itu jelas makin mahal. Dan BBM yang dijual di Indonesia itu kan di blend dengan BBM impor. Produk minyak impor kan banyak ya. Jadi artinya harga pokok dari Pertamina itu juga makin mahal. Nah, kalau pemerintah tidak mau mengubah APBN, artinya pemerintah memberikan
Kepada BUMN, terutama dalam hal ini Pertamina dan mungkin juga nanti berimbas ke PLN. Jadi tidak ada freelance lah. Jadi ada yang harus.

Sebenarnya begitu? Ya, yang dilakukan nggak realistis saja dari sisi ekonomi. Oke, tidak realistis. Oke. Karena artinya pemerintah memberikan kosmetik gincu kepada APBN, tapi boroknya dibebankan ke BUMN, boroknya yang lain dibebankan kepada generasi berikutnya. Jadi enak di lu nggak enak, apa enak di gua nggak enak di lu gitu kira-kira. Oke, Mas Faisal, apa ya artinya kabur atau pengaburan atau apa tadi semu ya tadi Anda katakan? Harusnya kan ada APBNP kalau pemerintah konsisten dengan aturan main selama ini.
Jadi pemerintah menetapkan harga BBM lebih rendah dari ongkos. Berarti subsidi. Tapi subsidinya tidak membengkak. Iya, jadi karena dibebankan seperti Mas Derajat bilang.
Tadi ke Pertamina dan PLN. Jadi sebetulnya APBN ini semu yang ada di sini ini. Kemudian ingat triwulan kedua.
bbm yang dipakai rakyat dan bbm yang dipakai
Koalisi pemerintah ya. Ada Pak Kurtubi sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon juga. Pak Kurtubi, selamat malam. Selamat malam. Halo Pak Kurtubi, di studio sudah ada saya Putri dan juga Bang Faisal Basri. Tadi Mas Derajat sudah mengatakan
Keputusan pemerintah tidak mengubah APBN 2018 ini politis sekali. Kemudian Bang Faisal juga mengatakan ini semu sebenarnya yang ada sekarang. Tapi tentu Anda mendukung dong langkah yang diambil pemerintah ini ya, Pak Kurtubi. Iya, memang.
apalagi menjelang pilpres ya pak kurtubi
Menaikkan harga apa yang dulu kita sebut harga BBM bersubsidi yang banyak dipakai oleh rakyat, premium sama solar yang untuk dipakai di angkutan truk mengangkut barang-barang ya. Nah, itu dimaksudkan agar tidak banyak.
Seperti Pertamax, ya yang untuk kualitas bagus itu loh. Nah, memang pilihan ini kan kebijakan ini pilihan. Bisa saja dinaikkan harga, tapi dampaknya nanti akan ada.
Inflasi. Inflasi yang tinggi berdampak kepada jumlah orang yang miskin akan tambah, yang hampir miskin akan jatuh miskin. Kan begitu pilihan ini. Jadi pemerintah memilih tidak.
Menaikkan harga untuk BBM yang banyak dipakai rakyat dan BBM yang dipakai untuk mengangkut barang-barang, sehingga inflasinya relatif stabil. Apalagi menjelang Pilpres ya, Pak Kurtubi.
Maksudnya kan itu tidak populis ya? Ya, itu faktanya memang seperti itu. Kalau dinaikkan ya pasti tidak populis. Tapi kan ada kalkulasi ekonomi, pilihan tadi itu. Bisa saja dinaikkan harga.
Turun daya belinya.
Orang miskin akan bertambah.
Untuk menaikkan, untuk mengurangi.
Orang miskin butuh lagi program.
Dengan biaya besar. Nah, kalau dengan
Dengan tidak dinaikkan yang.
Ya aman-aman saja.
Jadinya itu relatif ya.
Tidak mengubah APBN 2018.
dua ribu delapan belas ini tadi dikatakan mas dajat
Adalah memberikan beban.
Kepada memindahkan beban itu kepada BUMN.
Itu kan bagaimanapun BUMN juga bagian dari negara.
Kan juga bisa mengganggu ekonomi.
Jadi BUMN itu 100%.
Bisa saja beban itu.
Yang tidak menaikkan harga maupun.
Sehingga memang potensi keuntungan.
Dari BUMN itu berkurang.
Tapi kan dari dulu kan kita.
Menganut cross subsidi.
Untuk BBM orang kaya tetap naik, ya.
Yang untuk rakyat banyak.
Itu kan anunya sama saja.
Sebenarnya setting kebijakannya.
Dengan yang dulu-dulu.
Oke, Pak Kurtubi, tapi.
Bukankah ini kemudian sangat sensitif?
Pilpres, kalau misalnya.
Sekarang kan artinya.
Artinya sama aja maksudnya.
Kondisi APBN 2018.
Anda tidak takut ini kemudian
Nantinya dan apalagi kemudian.
Mau pilpres ini kemudian menjadi.
Amunisi untuk lawan?
Kalau bicara migas.
Ini sebenarnya industri migas nasional.
Kita ini sudah hancur.
Boleh jujur. Masa produksinya
Barrel per hari, kebutuhannya 1,5.
Ini harus diimpor.
Luar biasa jumlahnya.
Baik dalam bentuk minyak mentah.
Maupun BBM ini kan.
Warisan dari kebijakan-kebijakan.
Pemerintahan sebelumnya. Oke.
Jadi pemerintahan sekarang nggak bisa berkutik karena
Produksi minyak mentah rendah.
Kapasitas kilang kita kecil.
Konsumsi BBM meningkat terus.
Tetap murah. Padahal.
Tidak seperti dulu lagi kita kemampuan.
Oke, Pak Kurtiwi.
Tapi kalau posisi Anda tuh sebenarnya.
Mendukung atau tidak sih langkah yang
Yang tidak menaikkan harga.
Ya, tidak mengubah APBN.
Ya, tentu saja tidak menaikkan harga.
Saya mendukung ya kebijakan pemerintah ini.
Dengan argumentasi tadi.
Bahwa ini adalah.
Inflasi itu melonjak. Oke, baik. Oke.
Saya ke Mas Derajat dulu. Mas Derajat.
Masih bersama kami? Mas Derajat.
Artinya kalau misalnya.
Yang sekarang terjadi, haruskah
Kita meragukan kemampuan pemerintah untuk
Begini, kalau misalkan.
Tadi kan Pak Kurtubi.
Adalah tidak menaikkan harga BBM.
Bagus secara politik ya.
Secara ekonomi tentu bisa diperdebatkan.
Bang Faisal tentu tidak akan.
Sepakat dengan seperti itu ya.
Tapi kalau pemerintah
Yang lalu itu.
Jantan gitu. Ditanggungnya.
Nah, kalau sekarang itu kan dibebankan.
Ke Pertamina, dibebankan ke PLN.
Pertamina dan PLN.
Tidak banyak bisa bergerak.
Pln juga harus membangun banyak sekali.
Untuk infrastruktur listrik.
Modalnya sudah kurang.
Pertamina juga banyak kesulitan.
Pada beberapa tahun yang akan datang mungkin.
Malah perlu suntikan dana dari pemerintah.
Artinya apa? Artinya.
Kosmetik menyembunyikan saja gitu.
Kalau zaman-zaman dulu masih.
Ya, kita nggak menaikkan.
Harga kita taruh di APBN, kita.
Tapi kalau sekarang.
Enggak, dia bersembunyi di balik.
Di balik BUMN.
Dan saya belum melakukan.
Modeling untuk menghitung.
Bebannya diberikan kepada BUMN.
Jelek atau lebih bagus.
Dibandingkan dengan beban.
Kalau ada di APBN, kan harusnya kalau kita.
Hitung-hitungan objektif, kita hitung.
Kalau tambahan subsidi.
harganya kan dari

Kan.
Itu dengan selisih harga.
Yang sangat besar itu kan beban.
Pertamina kan menjadi sangat besar.
Pertamina itu akan lebih.
Banyak tidak dampak negatifnya.
Dibandingkan dengan kalau dia dibebankan.
Harusnya kan dihitung secara objektif seperti itu.
Diperoleh polis.
Ya, bauran kebijakan ekonomi.
Yang memang paling tepat.
Baik teman-teman di Senayan.
Maupun di Kementerian Keuangan tidak melakukan.
Yang penting disembunyikan.
Dulu masalahnya, urusan belakangan.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Pak Kurtubi, katanya disembunyikan.
Masalahnya, Pak Kurtubi?
Seyogianya ada APBD.
BN Perubahan ya.
Seperti biasanya tahun-tahun sebelumnya.
Disesuaikan dengan kondisi.
Fakta di lapangan.
Tapi kan persoalannya sama saja.
Mau dicantumkan ataupun tidak.
Inti masalahnya kita ini.
Produksi minyak kita.
Yang amat sangat rendah.
Kita harus impor dari luar.
Dalam jumlah yang sangat besar.
Siapa pun presidennya ini.
Harus impor minyak mentah sama BBM.
Dalam jumlah yang amat sangat besar.
Untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Impornya itu harga pasar internasional.
Belinya pakai dolar.
Seperti itu kondisinya.
Nah, kalau yang sekarang ini.
Beban dibebankan ke PLN maupun ke
Pertamina yang sebelumnya.
Tercantum secara langsung di APBN.
Sama saja sebenarnya.
Dividen yang harus di store oleh
Pertamina ke pemerintah.
Itu yang dikurangi.
Tapi cuma sekarang mungkin dikurangi lebih dulu.
Baru nanti di laporannya belakangan.
Saya juga belum ada penjelasan.
Dari pihak pemerintah di Komisi.
Tentang hal ini. Iya.
Tapi kan artinya ini.
Kalau mengutip Mas Derajat tadi.
Ini kan artinya menyembunyikan.
Tadi kata Mas Derajat.
Di APBN atau sekarang ini.
Di Pertamina dulu.
Yang bayar, toh nanti.
Pertamina bisa dipotong dari dividen yang dibayar ke negara.
Saya ke Bang Faisal. Bang Faisal.
Jadi tidak kredibel kan artinya.
Banyak ditambah ini loh.
Penugasan ke Pertamina.
Penjualan premium 4 juta kiloliter.
Dan itu kan subsidinya jadi naik lagi.
Nah, itu kan udah dihitung semua.
Dibebankan pada Pertamina.
Kemudian listrik tidak naik juga dibebankan kepada PLN.
PLN sudah ambil ancang-ancang.
Kan PLN jadi.
Bebannya jadi berat.
Kemampuan berutangnya turun.
Oleh karena itu harus disuntik.
Tahun depan akan disuntik.
Jalannya berliku gitu ya.
Jalannya makin berliku.
Dan oleh karena itu bisa kita katakan.
APBN kita semakin tidak kredibel.
APBN kita semakin tidak. Nanti
Ujung-ujungnya di sana gitu.
Jadi muter, muter seperti itu.
Baik, kita nanti setelah jeda membahas apakah ada yang perlu kita antisipasi.
Ke depannya gitu ya Bang Faisal.
Dan juga Pak Kurtubi.
Dan Mas Derajat tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime.
terima kasih pak
Anda masih bersama kami.

Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal keputusan pemerintah yang tidak melakukan

Tadi sebelum jeda, tadi sudah disampaikan Bang Faisal.
Kalau misalnya kondisinya seperti ini.
Ada Mas Derajat.
Wibowo mengatakan ini hanya kosmetik, Bang Faisal mengatakan artinya APBN-nya kemudian tidak kredibel, termasuk juga pengelolaannya.
Sekarang saya ke Mas Derajat. Mas Derajat, apa yang harus diantisipasi nih sekarang?
Bagaimanapun tadi sudah menyepakati ini kosmetik ya, apalagi tahun politik. Yang sekarang harus diantisipasi apa?
Begini, kita menghadapi ada tiga masalah besar dari dunia ya.
Yang pertama dolar, nilai tukar, itu nggak bisa dianggap enteng.
Ada menteri yang mengatakan dengan dolar merosot ini bagus, penerimaan bertambah.
Ya kalau gitu bikin aja dolar jadi 15.000, 20.
Ribu kan bagus ya kan. Nggak masuk akal gitu statementnya ya.
Kemudian kedua itu minyak terus merambat naik, terutama karena apa yang dilakukan Amerika terhadap Iran.
Perang dagang antara Amerika dengan China dan Uni Eropa.
Dugaan saya reaksi China itu akan membiarkan yuan terdepresiasi ya.
Sehingga dia masih lumayan bisa bersaing di Amerika.
Tapi juga dia akan menggerojoki negara negara lain termasuk Indonesia dengan produk dia.
Jadi ini akan mengganggu performance ekspor kita.
Ya. Neraca perdagangan kita juga mungkin akan terganggu.
Maksudnya akan berkurang, merosot.
Yang kemudian akan memperberat rupiah kita.
Jadi tiga tantangan itu kita harus hadapi.
Dan sayangnya saya nggak melihat APBN kita ini memang didesain untuk menghadapi tiga tantangan itu.
Karena mungkin waktu disusun APBN kita ini mungkin kan kita nggak menyangka kalau Amerika.
Akan mengeskalasi trade war-nya dengan China.
Gitu kita nggak menyangka kan.
Jadi saya nggak bisa salahkan sepenuhnya pemerintah.
Karena nggak ada seorang pun yang menyangka Trump akan segila ini gitu.
Walaupun kita tahu dia gila gitu. Jadi.
Jadi apa, cuma cushion yang ada di APBN itu kayaknya belum siap.
Kemudian di sisi lain penerimaan perpajakan.
Itu tidak memperhitungkan.
Belum memperhitungkan merosotnya aktivitas komersial yang ada di sekarang.
Jadi saya nggak usah pakai contoh yang jauh-jauh.
Contohnya grupnya CNN sendiri lah, ya, grupnya CT lah.
Dan itu bukan hanya dialami oleh Carrefour.
Diarami juga oleh retailers yang lain.
Kemudian properti juga ngos-ngosan, ya kan.
Jadi dengan aktivitas bisnis yang cenderung melambat ya.
Saya tidak mengatakan menurun.
Kalau menurun itu negatif, tapi melambat.
Itu penerimaan pajak bisa mengalami gap yang besar.
Bisa mengalami shortfall yang cukup besar.
Nah, ini akan membuat manajemen APBN kita menjadi lebih complicated gitu.
Dan memang harus ada langkah-langkah terobosan tertentu.
Memanfaatkan potensi-potensi yang ada. Gitu ya.
Haruskah sekarang kita meragukan kredibilitas APBN?
Kalau market percaya dengan kredibilitas APBN kita.
Itu ya rupiah dan CDS kita nggak akan semerosot ini gitu.
Pak Kurtubi masih bersama kami?
Pak Kurtubi, bahwa ini semua hanya polesan.
Ini semua hanya kosmetik.
Bahwa situasi yang sebenarnya tidak secara gamblang.
Dijelaskan oleh pemerintah.
Ya, memang faktanya banyak sekali hal-hal yang begitu dominan.
Berpengaruh terhadap perekonomian nasional.
Kita pada posisi sektor energi ya.
Memang sangat menyedihkan.
Sangat menyedihkan ya.
Penerimaan negara juga dari sisi.
Energinya, sumber daya alam.
Juga tidak menggembirakan.
Nah, sementara kebutuhan.
BBM maupun listrik terus meningkat.
Kemampuan kita untuk
Meningkatkan produksi terbatas.
Ya, industri-industri banyak yang.
Pindah ke luar negeri.
Misalnya seperti itu yang kita saksikan.
Jadi memang dalam beberapa segi.
Banyak sekali faktor-faktor yang memperlemah perekonomian kita.
Tetapi kan ekonomi nasional harus jalan terus.
Nah, kita sudah melihat pemerintah sudah berusaha maksimal ini.
Dalam situasi seperti itu.
Tetapi itulah yang bisa dicapai.
Untuk bisa pertumbuhan lebih tinggi misalnya.
Kalau menurut pendapat saya,
Industrialisasi harus didorong kembali.
tapi ini tidak berhasil
Tidak bisa 1-2 minggu.
Tidak bisa itu 2 bulan.
Tidak bisa 1-2 tahun.
Nah, industri berbasis apa pun.
Kita ini masih lemah.
Padahal untuk bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi,
Meningkatkan income masyarakat.
Harus ada industrialisasi di republik kita ini.
Tapi situasi objektifnya seperti itu.
Artinya ini pilihan terburuk.
Ini pilihan terbaik dari yang
Terburuk gitu ya?
Kira-kira posisi seperti itu.
Bang Faisal sebenarnya terakhir nih.
Apa yang harus kita antisipasi sekarang?
Seberapa buruk sebenarnya kondisi realnya?
Dampak dari kemerosotan nilai tukar ini kan belum terlalu terasa pada semester.
Satu, sebagaimana disampaikan Pak Jokowi tadi semua bagus.
Nah, kalau ini berlanjut terus.
Maka industri kita semakin terseok-seok.
Nah, kalau nilai tukarnya begini.
Nilai tukar ini sudah berpengaruh ya.
Merosotlah, ongkosnya naik.
Sementara misalnya kalau di industri farmasi harga nggak bisa dinaikkan.
Karena BPJS kan, jadi makin tertekan.
Kemudian mau ekspor.
Mau ekspor ini perang dagang.
Karena juga kita berbasis komoditi.
Jadi antisipasinya ke depan jaga agar penerimaan pajak ini betul-betul.
Bukan semester satu saja.
Tantangannya justru di semester 2.
Oleh karena itulah maka rawat, pelihara daya tahan yang ada sekarang.
Jangan sampai terus menerus merosot gitu.
Daya tahan kita kalau misalnya skala 0 sampai 10 berada di
Daya tahan kita barangkali sekarang 5,5 gitu ya. Jadi.
Karena Pak Kurtubi katakan tadi.
Industri kita mengalami gejala deindustrialisasi.
Kemudian infrastruktur yang dibangun belum ngefek secara langsung kepada logistik gitu ya.
Ancaman-ancaman yang diakibatkan oleh investasi asing yang mungkin akan mereda dulu untuk sementara.
Kemudian juga jangan lupa.
Nilai tukar ini membuat pengeluaran pemerintah pusat akan melonjak.
Belanja pemerintah pusat paling besar adalah belanja barang.
Kedua adalah bayar bunga.
Kalau begini terus kan jadi lebih bahaya.
Oleh karena itu mau tidak mau menurut saya.
Yang pemerintah harus sadari.
Jangan mempercepat gerak ekonomi itu.
Jadi ditahan gitu, ditahan karena kemampuan kita berlari itu tidak bisa cepat.
Oleh karena itulah jangan mimpi 5,4 apa.
Pokoknya cool dulu, perkuat daya tahan.
Baru nanti kita lari lebih cepat.
Tapi kemudian dengan menunjukkan APBN kita begini baik.
Anda tadi juga sudah dikatakan kita meragukan kredibilitas itu.
Artinya kan tidak ada keinginan untuk menunjukkan situasi sebenarnya kepada rakyat.
Ya, siapa pun pemerintahnya barangkali ingin menyampaikan seperti itu ya.
Wah, ini APBN kita bahaya, tambah kalap lah gitu.
Tugas kita di luar pemerintah ini untuk memberikan pandangan yang dari sisi lain gitu.
Jadi ya silahkan pemerintah seperti itu, tapi tetap tidak bisa dibohongi rakyat kan.
Jadi kredibilitas harus dijaga dan menurut saya dengan tidak diubahnya APBN ini ya semakin tidak kredibel.
Bang Faisal, terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan dari sambungan telepon Pak Kurtubi dan juga Mas Derajat, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan kami akan jeda dulu, CNN Indonesia Prime News segera kembali.